Dan untuk mengetahui kondisi terkini, kita sudah bersama Priska Novita, diaspora Indonesia yang berada di San Francisco.
Selamat pagi waktu San Francisco, selamat malam waktu Jakarta, Bu Priska.
Selamat malam, selamat pagi dari California.
Ya, Bu Priska, kondisi terkini di San Francisco seberapa parah dampak dari kebakaran hutan ini di sana?
Saya bisa bilang untuk berdasarkan kemarin ya, sekarang masih gelap, saya belum bisa lihat.
Masih berasap, tidak sehingga pada hari Selasa, tapi udara masih belum sehat.
Tadi malam sampai sempat levelnya udah level yang nomor 2 tertinggi.
Pagi ini masih, kalau dari data masih berasap.
Oke, masih berasap.
Dampaknya terhadap aktivitas kegiatan sehari-hari warga di San Francisco, apakah ini total menghambat aktivitas di sana?
Kalau dari segi aktivitas untuk berangkat bekerja, sebenarnya tidak ada perubahan banyak ya.
Lebih disebabkan karena pandemi.
Jarak pandang masih bisa terlihat sebenarnya.
Cuma mungkin kegiatan yang bisa dilakukan termasuk ketika pandemi seperti lari pagi.
Jalan pagi itu terpaksa tidak bisa dilakukan karena memang udaranya tidak sehat.
Oke, terkait dengan udara akibat apa sebagai dampak dari kebakaran ini.
Bagaimana ini juga pasti akan mempengaruhi pernafasan, ya kan? Bagaimana untuk menyiasatinya?
Tinggal di dalam rumah, indoor ya, jadi nggak keluar.
Pada dasarnya saya juga.
Udah nggak keluar. Saya punya alergi, anak saya punya alergi.
Kita tinggal di dalam supaya tidak menghirup udara yang tidak sehat.
Dan kalau keluar memang kita sudah diwajibkan memakai masker.
Jadi sebenarnya itu sudah sangat membantu.
Jadi ya terpaksa tinggal di dalam rumah, lebih banyak tinggal dalam rumah.
Oke, untuk imbauan dari pemerintah setempat sendiri, pemerintah lokal.
Apakah ada imbauan untuk melakukan evakuasi atau seperti apa imbauannya?
Kalau yang terkena langsung dengan apinya tentu ada dua semacam dua tingkat ya.
Yang pertama harus evakuasi.
Yang kedua dapat peringatan yang setiap saat harus meninggalkan tempat ketika harus evakuasi.
Saya sendiri sekitar 3 minggu yang lalu sudah packing sebenarnya.
Karena saya sangat dekat dengan salah satu.
Kebakaran besar yang tercatat sebagai nomor 3 terbesar di California saat ini.
Oke, apa yang dilakukan informasi mungkin yang juga Anda dapatkan dari pemberitaan setempat yang ada di sana.
Terkait dengan upaya pemadaman agar kebakaran ini tidak berlarut-larut.
Kemudian juga apalagi asap yang ditimbulkan akibat kebakaran tidak mengganggu sampai ke wilayah-wilayah lain?
Yang jelas sih kebakaran ini kan karena semak ya, disebabkan kebanyakan oleh petir.
Tapi himbuan utamanya dari dulu sebenarnya adalah jangan bermain api karena sekitar kita tuh kering.
Sejak bulan Mei itu udara kering, rumput menjadi kering, jadi tidak boleh bermain api.
40 derajat ke atas ya.
Dan kita dihimbau untuk membatasi pemakaian listrik.
Karena memang padahal kalau panas kita pasang AC ya, kenceng gitu.
Tapi dibatasi anjurannya, kemudian tidak bermain api seperti firework, kembang api, dan semacamnya.
Oke, baik. Terima kasih Ibu Priska Novita, diaspora Indonesia yang berada di San Francisco.
sudah bergabung dengan sian indonesia connected malam hari ini
Tetap jaga kesehatan.